Usulan Lemhanas terkait lembaga Polri seyogianya berada di bawah Kementerian atau Dewan Keamanan Nasional.
Menuai sorotan, sejumlah pihak mengkritik wacana yang dilempar oleh Lemhanas.
Apa sebetulnya maksud dibalik usulan tersebut?
Mengapa Lemhanas menilai Polri sebaiknya di bawah suatu kementerian?
Saya akan tanyakan langsung pada malam hari ini kedua narasumber yang sudah bergabung bersama dengan kami.
Agus Wijoyo, Gubernur Lemhanas Republik Indonesia.
Selamat malam Pak Agus, apa kabar?
Selamat malam, baik, alhamdulillah. Baik.
Dan juga ada Pak Benny Joshua Mamoto, Ketua Harian Kompolnas.
Pak Beni, selamat malam Pak, kabar baik juga?
Selamat malam, kabar baik.
Saya langsung ke Pak Agus terlebih dahulu yang pernyataannya langsung menjadi sorotan dan juga perbincangan di awal tahun ini.
Pak Agus, yang kami ingin tanyakan agar juga clear dan juga jelas.
Apa sebetulnya hasil kajian dari Lemhanas sehingga ada gagasan, ada usulan untuk Polri seyogianya sebaiknya di bawah suatu kementerian?

Diutarakan sebagai reaksi dari adanya pernyataan akhir tahun Lemhanas.
Dikatakan bahwa gagasan ini sebetulnya bukan gagasan yang baru.
Tetapi sudah menjadi wacana sejak tahun 2014, bahkan saya sendiri juga sebetulnya sudah terlibat dalam wacana itu sebelum 2014.
Nah, masalahnya adalah wacana itu belum mendapat kesempatan untuk dibahas secara mendalam dan komprehensif.
Untuk itu, Lemhanas mengingatkan kembali bahwa ada wacana yang belum selesai.
Masalahnya ada karena ada prinsip prinsip yang belum terpenuhi di dalam tatanan yang belum selesai itu.
Prinsip-prinsip itu adalah sesuai dengan tata laksana pemerintahan demokratis.
Bahwa sebetulnya sebuah instansi operasional itu kurang efektif dan sebaiknya tidak langsung di bawah presiden.
Karena tidak mungkinlah presiden itu menyisakan waktu, perhatian, dan energinya hanya untuk menangani satu bidang portofolio operasional.
Nah, bidang operasional tersebut itu sebetulnya merupakan salah satu fungsi pemerintahan.
Dan fungsi-fungsi pemerintahan itu sebetulnya sudah terbagi habis di dalam portofolio para menteri di dalam kabinetnya.
Oleh karena itu, untuk membebaskan agar presiden tidak menangani.
Toh juga kalau tidak sempat menangani, akhirnya juga tidak akan efektif untuk langsung berada di bawah presiden.
Jangan-jangan nanti presiden hanya.
Menyerahkan kepada Mensesnek atau Menseskat.
Seperti contohnya juga kita tahu semua perbandingan.
Bahwa TNI pun juga sebetulnya punya Menteri Pertahanan untuk merumuskan kebijakan.
Sebagai penjabaran dari kebijakan umum dalam fungsi pertahanan nasional yang sudah dirumuskan oleh Presiden.
Tetapi tidak menangani langsung tingkat operasional yang diimplementasikan.
Jadi memang untuk bisa melapisi biasanya lembaga instansi operasional itu menjalankan kebijakan dalam portofolio tersebut.
Yang dirumuskan oleh otoritas politik pada tingkat menteri sebagai penjabaran dari kebijakan umum yang dirumuskan oleh presiden.
Nah, dengan demikian memang pertanyaannya sekarang adalah.
Sebetulnya Polri menjalankan kebijakan siapa?
Tetapi sebetulnya ini bukan untuk Polri saja.
Ini merupakan proses yang belum selesai dari reformasi sektor keamanan.
Karena akan menyangkut semua instansi-instansi yang terkait dan melaksanakan fungsi-fungsinya dalam portofolio keamanan dalam negeri.
Oke, baik Pak Agus.
Tapi ketika wacana ini muncul ke ruang publik, Pak, tidak sedikit kritik juga yang dilayangkan kepada Anda.
Karena menyampaikan gagasan ini.
Karena dinilai justru bertentangan dengan reformasi di tubuh Polri sendiri.
Apa tanggapan Anda ketika mengetahui bahwa banyak yang kemudian mengkritisi wacana yang Anda lemparkan?
Padahal kemudian bahkan masih menunggu kajiannya seperti apa yang kemudian detail sehingga bisa diterima oleh banyak pihak.
Ya, karena yang didengar oleh Mas Sirait itu yang kontra, yang kritik.
Tapi sebetulnya yang mendukung dan yang paham itu juga banyak juga.
Dan kalau kita lihat perbandingan di negara lain, itu tidak ada lembaga operasional polisi.
Yang langsung di bawah chief executive dari pemerintahan.
Ini merupakan tatanan dalam tata kelola pemerintahan dalam sistem demokrasi.
Jadi saya setuju, mari kita memberikan bahasan yang lebih mendalam.
Tetapi ada kaedah-kaedah yang memang perlu dipenuhi.
Untuk mengikuti tata kelola pemerintahan demokratis.
Jadi Pak Agus ini melihat dari perspektif tata kelola sebuah pemerintahan yang demokratis sehingga ada gagasan atau muncul kajian bahwa sebaiknya satu lembaga seperti Polri ini berada di bawah suatu kementerian.
kira kira begitu ya pak agus
Saya ingin ke Pak Benny Mamoto.
Pak Benny termasuk pihak yang mendukung atau yang kontra dengan wacana kalau kemudian Polri ada di bawah suatu kementerian?
Dengan sejumlah hasil kajian dan juga pendapat yang tadi disampaikan oleh Pak Agus, Pak.
Ya, yang pertama tentunya kami merujuk pada apa yang sudah disampaikan oleh Menpan RB, Bapak Cahyo Kumolo, pada tanggal 2 Januari.
Beliau mengatakan bahwa tidak ada rencana Polri di bawah kementerian.
Jadi Polri sebagai alat negara sama dengan kejaksaan.
Dalam konteks penegakan hukum itu langsung di bawah presiden.
Dan Polri di bawah Presiden itu diatur di TAP MPR nomor 7 tahun 2000.
Jadi Presiden menetapkan arah dan kebijakan Polri dibantu oleh Lembaga Kepolisian Nasional.
Jadi ketika bicara kebijakan, sesungguhnya di TAP MPR itu sudah diatur bahwa yang nyusun adalah.
Lembaga Kepolisian Nasional.
Yang kemudian dijabarkan di dalam Undang-Undang Nomor 2 tahun 2002, tahun.
2000 tentang Kepolisian Negara Republik Indonesia.
Di sana dikatakan bahwa lembaga kepolisian nasional yang disebut dalam TAP tersebut adalah Komisi Kepolisian Nasional.
Ini perlu kami sampaikan ketika kita bicara kebijakan.
Kami di Kompolnas tugasnya adalah membantu Presiden menyusun arah dan kebijakan untuk Polri.
Jadi ketika kami menyusun arah kebijakan, maka kami harus melakukan kajian.
Kajian ilmiah, maka kami banyak melakukan penelitian, banyak melakukan kajian-kajian.
Arah kebijakan kepada Bapak Presiden.
Maka kami selalu akan diminta mana lampirannya, mana hasil kajiannya.
Untuk dapat ditindaklanjuti harus sudah ada kajian.
Oleh sebab itu dalam kaitan ini tentunya kami menyikapinya.
Apa yang sudah disampaikan oleh Menpan RB sudah jelas jawabannya.
Kemudian kalau ditanya konteksnya masalah kebijakan.
Sudah diatur juga di TAP MPR.
Kemudian ditindaklanjuti dalam bentuk Perpres tentang pembentukan Kompolnas.
Memang salah satu tugas kami adalah menyusun arah dan kebijakan Polri untuk Presiden.
Nah, kemudian tugas lain di samping memberi pertimbangan pada presiden.
Untuk pengangkatan dan pemberhentian Kapolri.
Jadi menurut kami sekali lagi perlu kajian yang matang.
Tentunya ini perlu melibatkan semua pihak untuk kita nanti mengusulkan sesuatu.
Sehingga kajiannya betul-betul komprehensif.
Masing-masing lembaga tentunya juga akan bisa terjadi ada perbedaan pendapat.
Perbedaan kesimpulan dari kajian itu. Demikian.
Oke, baik Pak Benny, tapi seperti yang tadi disampaikan juga oleh Pak Agus ya.
Bahwa ini kan bukan wacana yang baru sebetulnya.
Itu juga disampaikan oleh

Artinya juga banyak sebetulnya pihak yang lain yang juga sudah mulai mengusulkan soal Polri.
Sebaiknya di bawah suatu kementerian dengan berbagai macam pertimbangan.
Dengan kemudian juga membandingkan apa yang terjadi di TNI, katakanlah begitu.
Juga membandingkan dengan apa yang terjadi di luar negeri bahwa tidak ada.
Kemudian satu korps kepolisian langsung di bawah presiden.
Bagaimana Anda menjawab soal itu, Pak Benny Mamoto?
Jadi menurut saya tidak bisa membandingkan apple to apple antara.
sekali lagi ada tugas tambahan di polri

Lagi ada tugas tambahan di Polri.
Yaitu sebagai penegak hukum.
Jadi sama dengan kejaksaan di bawah presiden.
Kita bisa bayangkan seandainya penegak hukum itu di bawah kementerian yang notabene.
Itu jabatan politis.
Ini kan menjadi rawan nantinya.
Itu salah satu pertimbangannya.
Saya ke Pak Agus, mungkin Pak Agus ada tanggapan, Pak.
Di sisi lain tidak hanya soal ketertiban.
Tapi juga penegak hukum.
Bagaimana kalau kemudian lembaga seperti Polri ada di bawah kementerian yang bisa bersifat politis?
Mungkin Anda ada tanggapan, Pak Agus.
Politik itu by nature adalah untuk mengatur tatanan tentang bagaimana kita mengelola masyarakat dan negara.
Jadi tidak ada yang bisa menghindar dari politik.
Menteri Pertahanan itu adalah otoritas politik yang ditentukan diangkat sebagai hak prerogatif presiden.
Di situ pernah ada Pak Mahfud.
Di situ pernah ada Pak Matori Abdul Jalil.
TNI tidak khawatir tentang hal itu.
Karena memang itu tatanan yang digelar dalam suatu tata kelola pemerintahan demokratis.
Kalau tadi Pak Benny mengatakan bahwa Kompolnas itu.
Merumuskan kebijakan untuk Polri itu bagus sekali, Pak.
Dan saya setuju.
Dengan demikian mestinya Kompolnas itu berkedudukan dalam posisi setingkat menteri atau sebagai menteri.
Seperti di Jepang.
Di Jepang itu ada komisi kepolisian.
Itu sebetulnya adalah hakikatnya adalah otoritas politik kementerian.
Yang membawahi badan.
Polisi Jepang.
Tetapi kita lihat bahwa sebetulnya juga Kompolnas di Indonesia.
Tidak sepenuhnya ditempatkan pada posisi itu untuk menjalankan fungsi itu.
Kita lihat saja tentang regulasi tentang Kompolnas.
Itu masih memperlihatkan ambiguitas.
Kalau memang seperti itu.
Karena masalahnya adalah bisakah sebuah lembaga operasional.
Merumuskan kebijakannya sendiri.
Seperti tadi dikatakan oleh Pak Benny Mamoto,
Lembaga Kepolisian Nasional merumuskan kebijakan.
Melaksanakan kebijakan sendiri.
Lantas kita bertanya, siapa yang merumuskan anggarannya?
Melaksanakan anggaran sendiri.
Mengawasi anggaran sendiri.
Yang tidak memunculkan adanya checks and balances.
Dari regulator menjadi implementator.
Itu adalah salah satu dari kaidah yang memang perlu dipenuhi.
Di dalam tata kelola pemerintahan ini.
Yang apabila Polri itu hanya sendirian langsung kepada presiden.
Dan presiden tidak mungkin untuk menyisakan tenaganya.
Dan waktunya untuk mengurus Polri saja.
Di situ memang ada yang kosong.
Untuk itu hendaknya presiden jangan dibebani.
Oleh beban beban untuk mengurus Polri.
Tapi biarkan presiden itu untuk merumuskan kebijakan nasional secara luas.
Dan memikirkan tentang hal-hal yang sifatnya strategis untuk bangsa.
Karena kalau Polri di bawah presiden,
Toh juga Presiden tidak punya waktu, tenaga untuk hanya mengurusi Polri saja.
Saya ingin mendengar tanggapan dari Pak Benny Mamoto.
Tapi harus break dulu kita, Bapak-bapak sekalian.
Ini diskusi yang menarik.
Tapi kita harus break.
saya akan kembali dengan pak benny nanti
Tanggapan dari Pak Beni dan apa dampaknya kalau kemudian.
Memang Polri berada di bawah suatu kementerian.
Tanggapan Anda soal bagaimana juga dengan presiden yang tadi disampaikan oleh Pak Agus.
Bahwa jangan membebani juga presiden dengan urusan yang juga hanya soal Polri saja.
Tapi dijawabkan nanti.
Kami harus break, kita akan segera kembali sesaat lagi. Saya akan langsung ke Mbak.
Akan menanggapi apa yang tadi disampaikan oleh Pak Agus dan juga saya ingin tanya sebetulnya dari perspektif Anda apa dampaknya kalau kemudian memang Polri berada di bawah suatu kementerian tersendiri meskipun sekali lagi.
Ini layak untuk diseriuskan atau untuk dilanjuti begitu?
Ya, kami ingin menambahkan sedikit bahwa.
Di samping kami punya dua tugas utama, yaitu.
Membantu Presiden menyusun arah dan kebijakan untuk Polri.
Juga membantu Presiden memberikan pertimbangan pengangkatan dan pemberhentian Kapolri.
Kami juga diberikan kewenangan.
Yaitu melakukan pengawasan.
Polri.
Jadi kami sebagai pengawas eksternal Polri bersama-sama dengan pengawas eksternal lainnya.
Seperti Komnas HAM.
Kemudian Komnas Perempuan.
Nah, kami salah satu kewenangan yang diberikan adalah.
Mengawasi kinerja pihak kepolisian.
Menyangkut masalah SDM.
Kemudian masalah operasional.
Nah, oleh sebab itu.
Dalam kaitan ini.
Sesungguhnya pengawasan terhadap Polri.
Ini dilakukan oleh
Dan yang saat ini sedang gencar adalah.
Pengawasan oleh publik.
Bagaimana kinerja kepolisian.
Nah, oleh sebab itu.
Kami juga ingin menyampaikan bahwa.
Keanggotaan komisioner Kompolnas.
Tiga, perwakilan dari unsur pemerintah.
Menko Polhukam selaku ketua.
Mendagri selaku wakil ketua Kompolnas.
Dan Menkumham selaku anggota Kompolnas.
Ini tiga wakil dari pemerintah.
Kemudian tiga wakil dari pakar kepolisian.
Salah satu saya.
Kemudian 3 wakil dari tokoh masyarakat.
Jadi ada 9.
Itulah komposisi dari.
Oleh sebab itu ketika kami
Menyusun kajian segala macam.
Ini semua dibaca, dipelajari.
Dan dibahas juga.
Anggota Komisioner Kompolnas.
Jadi sekali lagi dalam kaitan ini.
Kalau menyangkut masalah keberadaan Polri.
Nanti di bawah kementerian.
Ya, kita lihat saja Kejaksaan Agung.
Selaku penegak hukum.
Langsung di bawah presiden.
Menyangkut pengawasan Polri.
Sudah ada pengawasannya.
Dan menurut saya sudah.
Sudah cukup banyak pihak yang mengawasi.
Pak Benny, tapi saya masih agak penasaran dengan.
Argumentasi yang bisa Anda jelaskan.
Kalau kemudian ada muncul pertanyaan.
Kalau Anda katakan tidak equal atau tidak apple to apple.
Kalau kemudian TNI dibandingkan dengan Polri begitu.
Karena tadi Anda mengatakan ada fungsi penegakan hukum.
Tapi juga sekali lagi banyak yang membanding bandingkan.
Dengan posisi kepolisian di luar negeri.
Nah, ini mungkin penjelasan yang bisa diterima oleh banyak pihak.
Kalau memang tetap Polri harus di bawah presiden itu seperti apa?
Jika kemudian ada perbandingan yang juga dianggap selama ini.
Logikanya benar juga mungkin bagi sebagian pihak, Pak Beni.
Yang pertama tentunya keberadaan Polri di bawah Presiden ini.
Merupakan buah dari reformasi.
Yang kemudian undang-undang dirubah.
Terjadi pemisahan antara TNI Polri.
Dan kemudian terus.
Di era demokrasi yang semakin meningkat.
Kemudian tuntutan publik semakin meningkat.
Ini tentunya perlu juga banyak hal penyesuaian penyesuaian dilakukan.
Nah, kita semua tahu bahwa tuntutan publik ini semakin tinggi.
Baik dalam hal pelayanan Polri.
Tapi juga masalah penegakan hukum.
Bagaimana jadinya seandainya nanti.
Suatu saat Polri di bawah kementerian.
Kemudian menterinya yang notabene dari unsur parpol.
Kemudian memanfaatkan institusi untuk kepentingannya.
Ini tentunya publik akan marah.
Dan akan kembali ke masa lalu lagi nanti.
Artinya akan ada protes.
Akan ada keberatan dari publik.
saat ini pengawasan publik sangat amat ketat dan mahal
Ini pengawasan publik sangat amat.
ketat dan masif.
Apa yang terjadi belakangan ini saja.
Ketika ada hal-hal yang dinilai tidak sesuai ketentuan.
Atau ada hal hal yang tidak sesuai dengan ekspektasi publik.
Bagaimana serangan yang terjadi.
Bagaimana viral isu isu yang terjadi.
Itulah menurut saya salah satu pertimbangan yang harus dipikirkan masak-masak.
Khususnya di era demokrasi saat ini.
Oke.
Jadi kalau Anda menilai singkatnya wacana yang dilemparkan oleh Pak Agus ini.
Menurut Anda bagaimana sebetulnya Pak Beni?
Sudah dijawab oleh Menpan RB.
Itu jawabannya Menpan RB.
Kalau jawabannya Pak Benny Mamoto?
Menurut kami, kebetulan saya mantan Polri.
Kemudian studi saya di kajian ilmu kepolisian.
Program doktor kajian ilmu kepolisian.
Kalau saya kondisi yang ada sekarang sudah tepat.
Tinggal nanti ada pembenahan di sana sini.
Misalkan Kompolnas diperkuat.
Sehingga nanti kontribusi dalam pengawasan lebih bagus.
Dalam rangka menyusun arah kebijakan dengan penguatan SDM.
Dukungan anggaran yang lebih besar.
Sehingga kajian-kajian itu bisa lebih banyak lagi dan sesuai kebutuhan.
Pak Agus, seberapa serius kajian soal ketertiban di dalam negeri?
Yang sudah dilakukan oleh Lemhanas.
Dan apakah usul atau wacana soal Polri di bawah satu kementerian ini
Termasuk juga pembentukan Dewan Keamanan Nasional ini.
Memang diseriusi akan kemudian disampaikan juga ke Presiden, Pak Agus?
Ya, kami sudah melakukan beberapa pengkajian.
Karena kami memang punya kedeputian pengkajian.
Jadi tidak khusus mengenai hal itu.
Tapi juga kami ingin memberikan.
Beberapa catatan tadi disebutkan Kejaksaan Agung.
Lembaganya namanya kejaksaan.
Jaksa Agungnya itu adalah otoritas politik.
Karena Jaksa Agung itu diangkat oleh presiden.
Dan itu bisa siapa saja.
Dia bukan merupakan titian promosi karier dari para jaksa-jaksa.
Karena Jaksa Agung bisa juga non jaksa.
Yang kedua adalah.
Tadi Pak Benny mengatakan.
Penguatan Kompolnas. Saya setuju sekali.
Itu sudah menuju kepada kemiripan pada Komisi Kepolisian Jepang.
Kalau memang itu diambil sebagai model.
Ambil sebagai model seluruhnya.
Tetapi hendaknya hubungan antara badan kepolisian atau Polri.
Itu juga seperti Badan Polisi Jepang.
Dengan Komisi Kepolisian Jepang.
Seperti TNI pada instansi operasional.
Dengan menteri sebagai perumus kebijakan.
Tapi juga di sini ada hal yang berbeda.
Karena yang diperlukan itu adalah kebijakan nasional.
Dalam portofolio keamanan dalam negeri.
Jadi ini sebetulnya bukan hanya mengenai Polri saja.
Polri di bawah kementerian atau tidak di bawah kementerian.
Tetapi bagaimana ada.
Sebuah kebijakan nasional yang terpadu komprehensif.
Yang ditujukan untuk dijabarkan dalam kebijakan-kebijakan.
Oleh lembaga-lembaga terkait.
Seperti misalnya di sini nanti akan bisa jelas kelihatan.
Apa bidangnya Polri, BNPT, bahkan di sini juga akan.
Nah, sebenarnya kalau kita lihat sekarang,
Di mana sih titik-titik rawan tentang keamanan dalam negeri.
Kita mungkin mengatakan itu perbatasan, betul perbatasan.
Di mana ada perbatasan di Indonesia?
Kalimantan, di Pulau Timor.
Jangan kita lupa perbatasan Indonesia itu ada di titik-titik imigrasi.
Dan titik-titik kepabeanan.
Sehingga sudah waktunya juga bahwa titik-titik pos-pos imigrasi itu.
Juga kita lihat di dalam pendekatan sebagai.
Dalam pendekatan keamanan dalam negeri.
Karena kita lihat sekarang, kalau kita lihat sudah kita tentang blacklist.
Dari nama-nama yang ini sudah diwaspadai untuk tidak boleh masuk ke dalam negeri.
Maka pos utama itu adalah imigrasi.
Jadi imigrasi hendaknya juga sudah mulai bisa dilihat, tidak saja hanya dari segi hukum.
Dan HAM, tetapi sudah dari keamanan dalam negeri.
Begitu juga mengenai bea cukai.
Begitu juga bukan hanya di darat tetapi juga keamanan dalam negeri di laut.
Sehingga Bakamla bisa masuk di dalamnya di situ.
Saya katakan tadi, Polri sudah cukup efektif di dalam mencegah terjadinya tindakan teror.
Dan untuk mengadakan tindakan represif terhadap tindakan teror.
Tetapi kita lihat juga bahwa untuk menangani deradikalisasi.
Itu sangat memerlukan kerjasama banyak lembaga.
Program-program yang dicanangkan misalnya oleh BNPT.
Itu akan perlu sangat dikoordinasikan erat dengan Menteri Keuangan untuk dukungannya.
Program-program diradikalisasi perlu juga koordinasi erat dengan Kementerian Agama.
Dan tentang ceramah-ceramah yang diberikan di masjid-masjid.
Di situ juga perlu koordinasi erat juga dengan Kementerian Dalam Negeri.
Bagi mereka yang dinyatakan sebagai ex teroris dan sudah kembali ke masyarakat. Itu.
Itu perlu koordinasi.
Ini semuanya lah yang dimaksud masuk di dalam portofolio keamanan dalam negeri.
Jadi ini bukan hanya soal Polri saja.
Masuk di dalam kementerian atau di luar kementerian.
Tetapi untuk memadukan secara komprehensif, integratif.
Supaya lebih efektif adanya sebuah kebijakan nasional tentang keamanan dalam negeri.
Oke, sehingga kemudian Anda mengusulkan ada sebuah Dewan Keamanan Nasional tadi itu ya.
Pak Agus itu yang ada di gambaran dari kajiannya Lemhanas itu bentuknya bagaimana itu sebetulnya, Pak?
Dewan Keamanan Nasional itu.
Bisa kita gambarkan sebagai sebuah badan monitoring pembantu presiden untuk membuat keputusan.
Jadi kalau di militer itu ada ruangan komando dan pengendalian.
Kalau sekarang ini misalnya dalam bentuk kebijakan.
Bisa di situ supaya tidak memberikan kesan militer komando, yaitu kebijakan dan pengendalian.
Di situ nanti akan dipelihara perkembangan hari ke hari tentang keamanan dalam negeri.
Yang setiap hari akan dilaporkan kepada Presiden.
Kemudian juga badan lembaga ini juga mempunyai cabang-cabangnya di daerah.
Dan itu bisa tidak saja terbatas kepada keamanan dalam negeri fisik.
Tetapi kita sudah bisa masuk kepada keamanan insani.
Misalnya katakanlah ada gagal panen di Nusa Tenggara Timur yang menimbulkan bahaya kelaparan.
Maka ruang pusat kebijakan dan kendali yang ada di Nusa Tenggara Timur itu bisa bertemu rapat.
Merumuskan, memutuskan, dan langsung mempunyai jalur ke pusat untuk bisa dirapatkan di ruang kendali pusat.
Dan diadakan rapat dipimpin langsung oleh presiden sehingga presiden bisa mengambil keputusan.
Sebetulnya kita punya badan itu di masa lalu dan sangat efektif.
Apa itu? Yaitu Bakorstanas, Bakorstanas Pus dan Bakorstanas Dan, Badan Koordinator.
Badan Koordinasi Pemantapan Stabilitas Nasional.
Nah, itu adalah sebagai pelaksana hariannya.
Dan pemeliharaan data yang diperlukan oleh Presiden untuk pengambilan keputusan dalam rangka perumusan kebijakan.
Oleh karena itu saya katakan, awalnya mungkin ini sifatnya adalah dalam rangka keamanan nasional.
Tetapi bisa digunakan untuk pengambilan keputusan dan perumusan kebijakan untuk masalah-masalah dalam bidang apa pun juga.
Oke, baik, saya ke Pak Benny terakhir.
Pak Beni untuk menanggapi apa yang tadi disampaikan Pak Agus dari Anda seperti apa.
Termasuk juga Anda kembali.
Meyakini bahwa check and balances terhadap Polri sudah cukup sampai di DPR dan masyarakat saja?
Tidak perlu ada sebuah kementerian baru yang kemudian atau kementerian dalam negeri katakanlah untuk membawahi instansi kepolisian Republik Indonesia?
Kalau menurut, kan boleh berpendapat ya.
Tadi ditanya pendapat saya ya.
Jadi kalau pendapat saya sejauh ini menurut saya sudah cukup.
Karena koordinasi koordinasi itu sudah dilakukan oleh lembaga lembaga yang dibentuk.
Contoh, masalah narkoba itu sudah dibentuk BNN.
Di sanalah koordinasi dilakukan dari Kementerian Kesehatan, Kumham, Polri, kemudian Kementerian Sosial, dan sebagainya.
BNPT sama, juga sudah dilakukan koordinasi.
Yang dikoordinir oleh Kepala BNPT.
Jadi sudah dibentuk badan-badan, lembaga-lembaga baru yang sebelumnya tidak ada untuk mengefektifkan koordinasi.
Nah, memang semua kembali kepada implementasi di lapangan.
Kalau tadi disinggung oleh Pak Agus soal deradikalisasi.
Apakah semua lembaga kementerian terkait itu sudah melaksanakan fungsinya dengan optimal?
Nah, ini menjadi pertanyaan tersendiri. Ketika saya di BNN dulu saya merasakan.
Bagaimana ketika muncul narkotika jenis baru, itu untuk memutuskan sampai dengan masuk golongan narkoba, waktunya lama sekali.
Nah, ini salah satu contoh lah bagaimana antara strategi yang dibuat dengan implementasinya.
Ini perlu komitmen yang kuat dari masing masing institusi.
Baik, saya terakhir ke Pak Agus.
Ini sudah disampaikan ke ruang publik, Pak, sudah menjadi diskursus juga.
Apa kemudian goals atau tujuan yang Anda ingin atau Lemhanas ingin capai dari refleksi di akhir tahun 2020?
Kemudian juga kita bicara soal keamanan, ketertiban, dan juga soal usulan Polri di bawah sebuah kementerian.
Terakhir singkat Pak Agus.
Memberikan keleluasaan.
Untuk membuka wacana dari seluruh komponen bangsa untuk mencapai kesepakatan.
Melanjutkan reformasi sektor keamanan dengan memenuhi kaidah-kaidah tata kelola pemerintahan.
Di antaranya tadi itu adalah adanya checks and balances, adanya kontrol, dan koordinasi itu tidak hanya sekadar kebetulan.
Tetapi kita bertanya kalau tadi sudah melaksanakan koordinasi, lantas payung kebijakan nasionalnya itu dari mana?
Di mana badan-badan tadi yang melakukan koordinasi itu punya rujukan yang sama dalam sebuah kebijakan nasional dalam portofolio keamanan dalam negeri.
Jadi yang kami harapkan adalah tetap terus diwacanakan agar bisa dicapai kesepakatan untuk mencapai tingkat efisiensi dan efektivitas fungsi keamanan dalam negeri yang paling baik.
Apa pun pendapat dan juga wacananya ini tujuannya baik.
Mari kita tunggu akan seperti apa kelanjutannya dan biarkan kemudian publik yang juga mencermati dan juga melihat dari perspektif yang juga berimbang dan juga luas dari apa yang sudah kita bahas pada malam hari ini.
Diskusi yang menarik.
Pak Agus Wijoyo, Gubernur Lemhanas Republik Indonesia, Pak Benny Mamoto, Ketua Harian Kompolnas sudah bergabung di CNN Indonesia pada malam hari ini.
Sehat selalu Bapak-bapak.
Kami akan segera kembali sesaat lagi tetap di CNN Indonesia Newscast.